Baik, mungkin bisa dipertegas lagi Pak, artinya untuk Turangga ini dengan jurusan berangkat dari Gubeng begitu ya Pak ya.
Berarti kan ada lebih banyak source of energy yang bisa dipilih oleh masyarakat gitu.